Saya akan lepaskan kamu.
Kenapa banyak sekali asap?
Asap dari mana ini?
Baunya juga menyengat.
Jangan-jangan ada kebakaran.
Kenapa banyak sekali asap?
Gak tahu, Sakti.
Aku juga pusing gara-gara asap.
Kita harus cepat keluar dari siko. Ayo.
Ada apa lagi, Datuk?
Aku ingin tahu.
Siapa sebenarnya yang menyuruh kalian?
Kami sudah berjanji untuk tidak memberitahukannya.
Kalian tidak akan selamat.
Tidak memberitahuku sekarang juga.

por di samping
Siapa dia? Kami.
Adalah penduduk.
Penduduk asli Pulau Enggano.
Dan beliau sangat jarang sekali datang ke sini.
Kalian boleh pergi.
Kalau begitu, kami pamit, Datuk.
Bangun, harimau kecil.
Jangan sentuh saya.
Saya akan lepaskan kamu.
Tapi kamu harus hadir di acara saya.
Kau tenang dulu. Kau.
Harimau kecil.
Sahabat kamu ini.
Di mana lo?
Dia masih hidup.
Akan tetap hidup.
Tapi kalau tidak.
Dia akan mati.
Lihat sini harimau kecil.
Lihat si ke sini.
Ini dan ini.
Ya, kamu kenalkan sama mereka?
Saya sudah siapkan penembak yang jitu.
Saya cuma minta malam ini saja.
Satu kali kamu berubah jadi.
Sudah selesai semuanya.
Saya akan membebaskan kamu dan semua sahabat-sahabatmu itu.
Dan saya akan pergi ke Eropa.
Saya tidak akan ganggu kalian lagi.
Kurang enak, Amara.
Pasti sering diajak ngobrol sama Alina ya?
Tapi kalau untuk masalah tidur hanya beberapa jam itu udah menjadi kebiasaan.
Oh ya, selama kamu di sini, terus kamu punya rencana apa?
Aku punya rencana, dalam 3 hari ke depan, aku itu ingin mengajarkan Alina ilmu silat.
Mumpung Alim tidak ada di sini.
Karena kalau ada Alin pasti dia tidak akan mengizinkannya.
Tapi kamu harus ingat, Alina dan juga Sekar, tolong mereka berdua jangan kamu beri.
Tahu dulu kalau mereka adalah keturunannya.
Itu belum siap.
Iya, Kak Marah.
Aku mengerti hal itu.
Maka dari itu, sedikit demi sedikit kita harus bisa mempersiapkan mereka.
Sampai akhirnya nanti waktu itu akan tiba.
Jadi mereka tidak akan terlalu kaget.
Ibu kamu nggak datang ke Jakarta?
Sebenarnya ibu tuh ingin sekali pergi ke Jakarta, Kak.
Tapi Atul Bekarat masih belum ingin meninggalkan tempat lahirnya.
Kamu kuliah jam berapa?
Jam 11 siang, Ayah.
Berarti kamu bisa olahraga dulu dong.
Iya, Kay, ibu sama ayah mau ngajak kamu olahraga pagi ini.